Selama ini Yunda dan Raka Walangsungsang mencarimu.
Kamu pergi meninggalkan kami.
Apa yang kamu lakukan? Kamu benar-benar keterlaluan.
Kalian mau melawanku? Kau lupa aku calon putra mahkota. Lalu mengapa, Rai? Jika memang kamu calon
Putra mahkota Pajajaran. Apakah dengan begitu kamu bebas melakukan semaumu?
Rai, ini adalah wisma.
Semua anak ayahanda Prabu berhak untuk tidur di sini.
Jika kau tidak mau keluar dengan baik-baik, aku terpaksa akan mengusirmu dengan cara yang kasar.
Rai, kenapa kamu membenciku?
Karena ibundamu adalah pembunuh.
Rai, tak perlu bersedih seperti itu, Rai.
Raka yakin kita pasti bisa menemukan Rai Kian Santang.
Itu Rai Kian Santang.
Dia bukanlah Rai Kian Santang.
Tidak, Raka. Itu benar-benar Rai Kian Santang. Aku mengingatnya. Aku mengingat pakaian yang dipakai oleh Rai Kian Santang waktu itu, Raka.

Apa yang sudah kalian lakukan?
Kenapa kalian membunuh adikku?
Kalian semua harus membayar nyawa adikku.
Kalian semua harus mati.
Kamu tidak apa-apa, Rai.
Biar aku yang menghadapi mereka.
Berani-berani mencampuri urusan kami.
Sudah bosan hidup. Iya.
Mereka bukan tandingan kita.
Kita harus segera meninggalkan tempat ini sekarang juga.
Selama ini Yunda dan Raka.
Kamu pergi meninggalkan kami.
Apa yang harus aku katakan pada ibunda?
Aku harus menggunakan jurus pamungkas.
Tidak membuat kerusakan.
Di tempat ini.

Tidak bisa digunakan sembarangan.